Komisi Pemilihan Umum optimis proses rekapitulasi tingkat nasional akan selesai pada 20 Maret 2024.
Bahkan ada kemungkinan selesai lebih cepat.
Hal ini disampaikan oleh Komisioner KPU August Mellaz.
Meski terjadi dinamika di tingkat kota, provinsi, ataupun di luar negeri,
Agus yakin masa tenggat penghitungan suara tak akan terganggu.
Soal hasil rekapitulasi yang lebih cepat, Agus bilang nanti akan dikaji dalam rapat.
Saat ini sudah ada 24 provinsi yang menyelesaikan rekapitulasi KPU tingkat nasional.
Yang jelas kalau apakah tanggal 20 Maret itu tenggat waktunya, ya kami optimis pasti tanggal 20 Maret.
Mau tidak mau kan kami harus pastikan itu ya.
Makanya sekarang proses yang setiap hari kita juga sampaikan ke publik itu ada.
Dilakukan juga secara terbuka, ada juga bagian-bagian yang kita mitigasi.
Bagaimana perkembangan rekapitulasi yang sedang berlangsung di tingkat provinsi.